Ya, dadah Ani.
Sesuai perjanjian 500.000.
Kasih Jan ya.
Nggak nyangka aku baik kan, cuy?
Itu tabungan aku, cuy.
Iya, gue tahu.
Yaudah, mulai besok.
Tuh motor lo pake dah.
Tapi lu inget nyetor jangan telat.
Aku nggak akan telat, cuy.
Kamu bercandanya jangan gitu dong, cuy.
Giliran dapet duit aja.

lagian sampe suruh lo nunggu
Pak.

Kamu lah sama suami.

Kalau gitu lu mesti marah sama diri lu sendiri, John.
Ada-ada aja mas, aku ngomelin diri sendiri.
CK CK CKK.
Kagak usah pakai kunci, lu tinggal cetekin doang.
Ya masa gue sewa motor gue sendiri sih, John?
Kan motor kamu udah sewain sama aku cuy semalam.
Berarti hak milik berpindah ke aku, cuy.
Ya karena kamu pakai buat belanja, kamu harus bayar.
Kamu kan bolak-balik.
Motor bapak gua tuh.
Gua aja bisa sendirian.
Jadi kau mengkhawatirkan.
Kemampuan Patar Siregar dari Batang Toru.
Tak usah khawatir kau.
Rumah yang kau cari itu dan yang kau mau beli itu.
Kau tunggu saja. Wassalamualaikum.
Ada rojek, Bang Patar.
Bukan, maksud saya sama sama belum kelihatan juga, Bang.
Segini tukang ojek masih belum mengojek juga.
Malas sekali mereka.
Saya jam segini udah muncul.
Berarti saya nggak males.
Kalau cuma mau ngojek mah.
Sama saya aja.
Semenjak kejadian kemarin kau buat aku nyasar itu.
Masih di bawah si Pur.
Jangan menilai buku dari sampulnya.
Siapa yang mau membeli buku, Tisna?
Aku menunggu si Oja atau si Pur?
Kalau begitu abang berangkat sendiri aja.
Udah lah, aku sama kau saja lah.
Mak denger dari Tati.
Katanya motor lo disewain.
Iya, Mak, buat modal.
Oh, seperti itu.
Jadi lu uang 500 ribu doang di tabungan.
Sampai sekarang mak heran.
Kenapa sih Tati milih lo?
Apa sih yang dilihat dari lo?
Terus dia ngomong apa?
Abang mau ke mana?
Kan udah ada Mila yang bantuin.
Oh, seperti itu.
Katanya motornya udah disewain.
Kalau udah disewain ya udah.
Bantuin bini lo nih yang lagi cari duit.